Pernyataan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono yang menyamakan PDI Perjuangan dengan Partai Komunis Indonesia berbuntut panjang.
Kendati sudah meminta maaf, Arief ada kemungkinan akan menghadapi gugatan hukum dari PDIP.
Adapun Partai Gerindra akan memberi sanksi kepada Arief atas pernyataannya.
Berikut ini kronologi polemik pernyataan Arief Poyuono yang kami rangkum. Setelah membuat pernyataan kontroversial yang menyamakan PDI Perjuangan dengan Partai Komunis Indonesia pada 1 Agustus yang lalu, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Arief Poyuono, yang sempat meralat ucapannya kemudian menyampaikan permintaan maaf. Seperti dikutip dari laman detik.com, Arief menyampaikan permohonan maafnya secara tertulis yang ditandatangani di atas materai Rp6.000. Dalam
Karena PDIP adalah partai yang menjunjung tinggi nilai Pancasila.
Arief meminta maaf secara spesifik kepada Ketua Umum PDIP, Megawati Soekarno Putri, dan semua kader.
Masalah ini bermula saat Kamis 27 Juli yang lalu, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Mengatakan presidensial threshold adalah lelucon politik yang menipu rakyat.
Presidential threshold 20% menurut kami adalah suatu lelucon politik.
yang menipu rakyat
yang menipu rakyat
Yang menipu rakyat Indonesia.
Kemudian kritik itu dibalas oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto pada 29 Juli.
Dengan menyatakan kritik tersebut menunjukkan ambisi besar Prabowo menjadi presiden.
Bagayung bersambut, pernyataan Hasto ini ditanggapi cukup keras oleh Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono pada 31 Juli.
Arief mengatakan terkait dengan presidensial threshold 20%, langkah PDIP sama saja menipu rakyat.
Dilansir dari berbagai media online, Arief mengatakan langkah yang diambil Jokowi dan PDIP.
Serta antek-anteknya sama saja membohongi masyarakat dan kurang sampai otaknya tentang sebuah arti hak konstitusi warga negara dalam berdemokrasi.
Jadi wajar saja kalau PDI Perjuangan sering disamakan dengan PKI.
Reaksi keras terhadap pernyataan tersebut kembali datang dari Hasto.
Ia menegaskan pernyataan itu berlebihan.
Partainya bersama tim hukum akan memfinalisasi kajian hukum.
Dan jika diperlukan.
Akan melayangkan gugatan.
Yaitu sebuah pernyataan yang berlebihan.
Kami adalah partai berdasarkan Pancasila.
Ada kemungkinan kami lakukan gugatan terhadap yang bersangkutan.
Dalam menyampaikan wacana.
Setiap pribadi, setiap pemimpin itu seharusnya berhati-hati.
Karena apa pun menjadi politisi itu harus punya disiplin dalam berbicara.
Disiplin dalam bertindak.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon.
Menuturkan DPP Partai Gerindra akan memberi sanksi kepada Wakil Ketua Umum Bidang Perburuhan.
Atas pernyataannya tersebut.
Jadi tindakan itu sudah cross the line gitu ya.
Sudah melewati batas.
Dan kami tidak pernah mempunyai pandangan sikap seperti yang disampaikan oleh.
Kalau ditegurnya sih sudah ya.
Yang bersangkutan akan dipanggil.
Itu terkait dengan pertanggungjawaban apa yang diucapkannya lah gitu.
Kita nantikan bagaimana.
Akhir dari perang pernyataan itu.
Akankah berakhir damai seperti layaknya kompromi politik?